Sekarang kita ke informasi terkait dengan Pilkada. DPR menilai penunjukan PLT Gubernur dari petinggi Polri dan TNI tidak tepat.
Meski tidak memiliki kewenangan secara utuh, penunjukan tersebut dapat menimbulkan kecurigaan masyarakat tentang ketidaknetralan TNI Polri jelang Pilkada serentak dan Pemilu 2019.
Penunjukan petinggi TNI dan Polri untuk dijadikan sebagai PLT Gubernur dinilai tidak sesuai dengan tugas pokok dan fungsi TNI Polri.
Terlebih, Indonesia yang tengah berada di tahun politik.
Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah menilai langkah tersebut dapat dicurigai sebagai upaya pemerintah melakukan konsolidasi menjelang Pilkada serentak 2018 dan Pilkada 2019.
Jadi alasan untuk curiga itu banyak gitu loh. Makanya pemerintah mendingan jangan.
Masih menunggu kepres juga, Bang, dari Pak Jokowi. Artinya Pak Jokowi sebaiknya tidak perlu. Nah.
Itu dia kan. Sekarang kan Pak Jokowi dicurigai karena dulu nggak boleh rangkap jabatan, sekarang boleh rangkap.
Jadi ini muaranya itu konsolidasi Pak Jokowi, orang curiga itu gitu loh.
Kita sulit membiarkan Pak Jokowi melakukan konsolidasi, tapi caranya adalah melanggar baik aturan maupun apa yang dia sudah komit dari awal gitu.
Disinggung soal pejabat tinggi Polri yang akan menjadi PLT Gubernur.
Selama proses pilkada serentak tahun ini, Wakapolri Komjen Syafruddin meminta semua pihak untuk tidak meragukan netralitas Polri.
Syafruddin menilai tidak ada masalah dalam penunjukan perwira tinggi Polri sebagai pejabat gubernur.
Karena kebijakan serupa pernah terjadi pada pilkada serentak tahun 2019.
Baru wacana, bukan urusan kita, itu urusannya Mendagri ya.
Polri harus netral, tidak usah diragukan. Nanti yang meragukan itu yang tidak netral.
Sebelumnya, Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo menggunakan dasar Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016 tentang Pilkada.
Dan Permendagri Nomor 1 Tahun 2018 yang mengatur tentang cuti di luar tanggungan negara.
Cahyo menyebut penunjukan dua pati TNI Polri masih bergantung pada keputusan Presiden Joko Widodo.
Kemendagri masih menunggu kepres tersebut.